Dan Presiden Joko Widodo memberikan pengarahan kepada pejabat eselon 1, 2, dan 3 Direktorat Jenderal Pajak.
Dalam pengarahan itu hadir pula beberapa menteri dan pimpinan lembaga hukum.
Dalam pembukaan, Jokowi mengatakan akan melakukan sosialisasi tax amnesty di beberapa daerah lainnya.
Termasuk akan ke Singapura demi menarik dana yang tersimpan di sana dari beberapa kota yang telah ia singgahi.
Ia melihat masyarakat antusias memahami tax amnesty sehingga ia meminta petugas yang melaksanakan sigap dan menjemput bola.
Saya akan datangi lagi Singapura, Jakarta saya ulang lagi, Makassar, mana lagi, Semarang, Bandung, semuanya.
Saya akan datang sendiri.
Ingin memberikan pesan bahwa pemerintah serius, kita all out untuk satu masalah ini, amnesti pajak.
Tapi sekali lagi, kita sudah mati-matian seperti itu, tapi pelaksana-pelaksana di lapangan kalau tidak siap, lepas kita.
Sekali lagi, proaktif, jemput bola, dan jangan malah menakut-nakuti.